Sebelumnya, rentetan kecelakaan kerja yang terjadi pada beberapa proyek infrastruktur membuat pemerintah mengeluarkan moratorium atau penghentian sementara pengerjaan proyek bagian elevated atau layang.
Meski sebagian pihak ini menganggap tepat, moratorium ini juga berdampak sistemis terhadap pelaksana proyek.
Saat saya mendatangi lokasi proyek jalan relokasi Porong Gempol, tidak satu pun dari 450 lebih pekerja melakukan aktivitas pengerjaan.
Padahal, biasanya di waktu tersebut merupakan jam sibuk mereka.
Tidak banyak yang mereka lakukan kecuali hanya tidur dan bersantai.
Material proyek dibiarkan begitu saja.
Begitu juga dengan alat pendukung seperti bego sampai kren yang juga menganggur.
Moratorium yang belum diketahui sampai kapan masa berlakunya ini membuat pelaksana proyek terancam merugi.
Padahal proyek yang dimulai Januari 2017 itu harus tuntas pada Januari.
Januari tahun depan.
Dampak secara langsung yang pasti tenaga kita kan yang selama ini bekerja di sini idle semua, Pak.
Terus juga bisa dilihat ada beberapa material, terus alat-alat pendukung kita juga idle.
Otomatis itu kan biaya yang harusnya tidak menjadi tambahan jadi menjadi biaya yang kita keluarkan.
Terus juga secara tidak langsung mungkin bisa membuat mental teman-teman kita, Pak, yang selama ini lagi kerja, lagi kencang-kencangnya.

Sampai bingung mau ngerjakan apa saat ini. Gitu.
Hendra mengungkapkan, dalam satu minggu, progres proyek dipatok antara 2 sampai 2,7%.
Semakin lama moratorium berlaku, semakin mundur proses pengerjaan proyek.
Pembangunan shoring ini misalnya ditargetkan kelar pada Maret sehingga bisa dipasang grider.
Namun target itu terancam gagal.
moratorium ini merupakan kemampuan
moratorium ini merupakan kemampuan
Kali pertama terjadi. Proyek jalan relokasi Porong Gempol memiliki panjang total 6,34 km dan dibagi menjadi dua paket.
Saat ini, paket kedua yang dihentikan karena masuk kategori proyek elevated atau jalan layang.
Ya, kami dalam waktu dekat mengupayakan supaya audit terhadap sistem keamanan keselamatan kerja ini dapat segera selesai.
Kami sudah mengirim data-data yang dibutuhkan dan juga dalam waktu ke depan kami juga akan mencoba berkoordinasi lebih lanjut dengan pihak-pihak Kementerian PUPR untuk dapat segera kami diberikan izin kembali untuk memulai kembali pekerjaan.
Meski diakui memiliki metode pengerjaan berbeda dengan proyek lain yang mengalami insiden.
Jasa Marga dan Waskita Gorib memilih menunggu hasil audit.
Selain Gempol Porong, Jasa Marga juga menghentikan proyek tol Jakarta Cikampek 2 dan pengerjaan sejumlah jembatan yang terdapat di ruas-ruas tol.